Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian Selasa sore melihat langsung kondisi penyidik KPK Novel Baswedan di rumah sakit.
Untuk menguak kasus kekerasan terhadap penyidik KPK ini, kepolisian membentuk tim khusus gabungan.
Selasa sore, Jenderal Polisi Tito Karnavian langsung masuk ke dalam Rumah Sakit Mitra Keluarga Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Untuk melihat kondisi penyidik KPK Novel Baswedan yang dirawat akibat diduga disiram air keras di bagian wajah.
Dia berjanji mengungkap kasus ini secara cepat dengan membentuk tim gabungan dari Polda Metro Jaya, Polres Jakarta Utara, dan Mabes Polri.
Yang paling prihatin dengan masalah ini.
Kemudian saya sudah sampaikan tadi, kita akan sudah membentuk tim khusus untuk gabungan dari Polres, kemudian dari Polda, di backup juga nanti dari Mabes Polri.
Kita akan berusaha maksimal untuk mengungkapnya.
Sambil kita memberikan pengamanan di rumah sakit maupun di kediaman.
Kalau untuk mengenai masalah hasil yang ditemui saat ini, saya kira saya nggak bisa sampaikan.
Nanti pelaku juga yang ikut mendengar nanti saya ngomong seperti ini.
Yang jelas kita akan berusaha maksimal, itu aja.